Ada papa mama di sini ya.
Bapak ada jadwal terapi, lalu jam 11 siang ada meeting bersama PT Angkasa.
Bapak mau datang?
Iya, saya harus datang. Nanti besok tolong kamu dampingin saya ya.
Untuk bahan presentasinya kamu bisa cek. Ini ada file yang project ketiga ya.
Pak, kebetulan ini udah jam 12 siang, saya mau makan siang boleh?
Boleh, boleh. Silakan, silakan.
Nanti kalau kamu pergi minta tolong Obe bawakan saya teh hangat ya.
saya tinggal dulu ya pak
Ya.
Sayang, walaupun ini cuma sandwich.
Papa senang sekali.
Kamu bikinin papa makan siang yang paling enak.
Kamu baik-baik aja, sayang.
Kok nggak diajak ke sini?
Kemarin ada apa, Nak?
Apa yang terjadi sih?
Aku gak sengaja mukul mama.
Kamu ingat kan?
Papa dan Mama selalu sayang kamu.
Papa dan mama selalu ada.
Di sini untuk kamu.
Bukan hanya papa dan mama.
Ada juga bayi kecil ini yang nemenin kamu terus.
Malaikat kecil ini yang nemenin kamu terus.
Tapi bayi ini butuh Nino.
Dia butuh papa.
eh para tante

Sini, sini. Sini.

nah ini apa sebenarnya
Yang paling penting jangan terlalu.
Banyak gerak dulu. Oke kalau gitu.
Oke. Ya, kalau gitu.

Sekali lagi thank you, Dok.
Makasih Om Bodyguard.
Udah jemput aku tadi.
Yuk kita masuk yuk. Yuk. Yuk.
Paket. Paket buat siapa, Mas?
Ini kue untuk Ibu Rosa.
Oh, buat Bu Rosa.
Yaudah saya terima ya.
paket buat siapa mas
Ah, punya bos gua ini.
Maaf, Pak Uya.
Kami harus mengecek dulu paket kue ini.
Dan melaporkannya ke Pak Aldebaran.
Sebentar saya cek dulu ya, Pak.
Ya, udah lengkap semua.
Saya permisi ya, Pak.
Saya mau laporan, Pak.
Rena sudah tiba di rumah dengan selamat.
Dan satu lagi, Pak.
Barusan ada yang mengirimkan paket kue.
Buat keluarga Bapak.
Baru saja saya foto.
Dan nanti akan segera saya kirimkan ke Bapak.